Dalam rekaman kamera pemantau ini, saudara, korban sebelumnya berada di dalam mobil berwarna hitam ini.
Tiba-tiba mobil hitam ini berbelok ke kanan secara pelan kemudian menabrak mobil lainnya yang terparkir di dalam rumah.
Oleh penghuni rumah, anggota polisi tersebut ditemukan tewas di dalam mobil di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Polisi kemudian melakukan olah TKP melibatkan Polda Metro Jaya, Puslabfor Polri, dan juga tim identifikasi Polres Jakarta Selatan, Saudara.
Yang ditemukan meninggal dunia di dalam mobil dengan luka tembak di kepala. Irjen Wahyudiawan meminta
Untuk mengusut tuntas latar belakang kematian anggotanya yang ditemukan tewas di dalam mobil mewah ini. Anggota Polres Manado, saya sudah utus Kapolresta Manado untuk berangkat ke Jakarta.
Terus juga anggota Subdit Paminal sudah berangkat ke sana untuk menyelidiki latar belakang kematian anggota tersebut.
Sampai sekarang saya belum terima hasilnya, yang jelas yang bersangkutan meninggal.
Untuk dilihat di TKP bagaimana meninggalnya, apakah ada latar belakang dan
Istri anggota polisi yang ditemukan tewas dengan luka tembak di kepala di dalam mobil di kawasan Mampang Prapatan 4 Jakarta Selatan ini.
Masih syok dan terpukul dengan kematian suaminya.
Sebelumnya, korban masih kontak melalui telepon seluler sebelum dikabarkan meninggal di dalam mobil mewah di salah satu perumahan di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Di rumah duka ia mengaku tidak percaya dengan kematian suaminya yang.
Polisi Polresta Manado, Sulawesi Utara yang ditemukan tewas di dalam mobil mewah.
Didampingi oleh tim Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Dan juga sektor Mampang memastikan peristiwa yang terjadi yang menimpa anggota.
sebenarnya ya kesian terbaiknya dari kepolisian
Untuk melihat kondisi jenazah. Lalu bagaimana menganalisa kasus anggota polisi yang ditemukan tewas di dalam mobil di kawasan Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan?
Merupakan dugaan bunuh diri.
Ya, baik. Terima kasih, Mas.
Di komisioner dan kami langsung minta keterangan.
Resmi dan kontak baik.
Bunuh diri. Lalu yang menjadi
Pertanyaan kami ada tiga. Yang pertama,
Sementara backgroundnya polisi lalu lintas.
Yang ketiga, dia itu masih usia muda.
Persoalan serius, apa pun motivasinya.
Secara jelas menyampaikan apa motivasinya.
Saya kira ini persoalan serius karena.
Karena semakin ada saja polisi bunuh diri.
jelas karena orang kalau bunuh diri itu kan sudah tinggal stres
Data-data tadi dan pertanyaan publik yang.
Penting karena menjadi polisi ini.
Bayangkan umur 34 sudah mengambil jalan.
Motivasinya setelah nanti ketemu penyelidikan ya.
Untuk kasusnya mereka akan menggunakan.
Saya kira sudah dilakukan lah dengan.
Jadi Kompolnas sendiri mendorong agar polisi bisa mengungkap.
Dugaan bunuh diri ini ya, Pak Wahyu ya.
Juga harus ada nanti.
Nggak hanya sekali ini, selalu saja terjadi.
Bunuh diri. Memang ada beberapa yang karena kasus.
Setelah ketemu ada kasus ekonomi dan sebagainya.
Persoalan serius yang harus di apa harus di.
Melihat hal yang sama, ini kesimpulan apakah
Ada dugaan bunuh diri dan juga ingin mendorong.
Penyebab kematian itu ada empat.
Yaitu seseorang meninggal dunia akibat faktor.
Bukti apa pun, maka praktis saya tidak bisa.
Kemudian kritik saya terhadap pihak kepolisian.
Kemudian pihak kepolisian dalam waktu hanya sekian.
Jam sudah bisa langsung menyimpulkan bahwa ini merupakan.
Personil tersebut memang meletuskan.
Kemudian polisi menganggap itu sebagai perilaku.
Bunuh diri. Tapi seandainya.
Kemudian kita kaitkan itu dengan benturan.
Boleh jadi itu justru merupakan kecelakaan.
Senjata dengan tangannya sendiri.
Dan menembus kepalanya sendiri. Itu poin pertama.
Kalaulah kita berandai-andai bahwa.
Namun didahului dengan pengaruh.
Benarkah bahwa ini merupakan sebuah peristiwa?
Tunggal dan final yang bisa disimpulkan sebagai.
Peristiwa bunuh diri sehingga diusut sebagai.
Justru saya beranggapan seandainya.
Sekali lagi ada pengaruh, intimidasi atau sejenisnya.
Maka alih-alih menyebut ini sebagai sebuah peristiwa.
Berkonsekuensi pidana, yaitu seseorang.
Menyuruh orang lain untuk melakukan tindakan.
Fatal sedemikian rupa. Karena itu.
Tambah lagi ada penggunaan kosa kata yang menurut.
Tapi sementara dan baru sejauh ini.
Kuat yang sudah dibangun oleh pihak kepolisian.
Tragis lainnya yang juga pernah dialami.
Oleh personil polisi pada waktu-waktu terdahulu.
Tentu harus dilihat apa penyebabnya, apakah
Termasuk melakukan otopsi dan juga pemeriksaan sejumlah saksi?
Psikologi forensik punya metode khusus.
Yang disebut sebagai otopsi psikologi.
Adalah sebuah metode untuk memastikan.
Nah, otopsi psikologi bisa dilakukan lewat dua langkah.
Apa kira-kira problem yang dia alami.
Ataupun di kantor dan juga dengan.
Menempuh jalan kedua, yaitu dengan memeriksa.
Catatan catatan medis yang bersangkutan.
Oleh pelaku atau personil polisi tersebut.
Pengecekan terhadap orang-orang di sekitar kehidupan.
Yang bersangkutan dan pemeriksaan terhadap.
Maupun fisik yang bersangkutan.
Kuat diduga ini adalah bunuh diri.
Memantau kasus ini karena ini tentu jadi.
Baru beberapa saat tapi langsung disimpulkan.
Tentu bahasa hukum itu.
Penting karena belum pasti. Saya tadi komunikasi dengan.
Kapolsek. Sekarang keduanya sudah berada di apa?
Dengan menunggu keluarga dan.
Saya kira menjadi terbuka dan apa dan.
Masuk ke penyelidikan itu memang bukan.
Ranahnya Kompolnas, tapi kami memantau.
Kompolnas beberapa hal yang.
Kemudian datang ke tempat.
Swasta tapi ternyata pengusaha. Kemudian.
Nah, sehingga istilah kesimpulan sementara.
Di Kompolnas itu menjadi bahan untuk.
Lebih detail, apalagi masukan dari publik.
Sangat banyak mengenai kondisi termasuk.
Sebenarnya apa yang menjadi latar belakang.
Dari dugaan bunuh diri ini. Terima kasih.
Dan juga pakar psikologi forensik Mas Reza Indragiri.
Telah bergabung bersama kami di Kompas Petang. Terima kasih.